Kepala Dinas Kesehatan Jawa Tengah Yulianto Prabowo Kamis siang menyatakan,
Krisis vaksin di Jawa Tengah teratasi dengan kiriman 600 ribu dosis vaksin Sinovac dari Kementerian Kesehatan.
Jumlah ini masih ditambah vaksin Moderna booster untuk nakes.
Serta vaksin hasil kerjasama dengan Sinopharm untuk kaum penyandang disabilitas.
Tambahan stok vaksin ini diharapkan bisa membantu percepatan vaksinasi di Jawa Tengah.
Akan 600.000 dosis Sinovac, ya. Lalu kita juga dapat vaksin Moderna.
Tetapi ini untuk booster nakes, lalu kita juga dapat Sinopharm ya untuk difabilitas.
Sementara Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut.
Binsar Panjaitan menargetkan vaksinasi di Soloraya selesai pada September 2021.
Hal ini disampaikan Luhut saat meninjau pelaksanaan vaksinasi pelajar di SMA N1 Solo Kamis pagi.
Hingga saat ini di Kota Solo vaksinasi sudah mencapai 69%.
Sekitar 500 pelajar usia 12-17 tahun di Kota Solo akan segera mendapatkan vaksinasi.
Solo Raya ini kita mau bulan ini sudah 75%. Sekarang kan di Solo ini baru 69.

sekitarnya masih tiga puluh delapan an
Sama Pak Menkes, kami mau supaya bisa lebih 75% akhir bulan.
Vaksin tidak ada masalah. Satu.
Yang kedua adalah tadi mengenai tracing.
Testing dan tracing itu menjadi sangat penting.
Karena treatmentnya saya kira sudah cukup bagus.
Tadi Donohudan sudah.
Kalau ini jadi, saya kira vaksinasi ini bisa jalan.
September kita harapkan sudah selesai lah ini.
Daerah aglomerasi Solo, Solo Raya.
Jadi kita perlahan nanti buka pelan-pelan.
Tapi kita akan cermati betul.
Supaya para pedagang-pedagang kita mulai bisa bergerak.
Tapi harus sudah divaksin.
Harus pakai masker.
Ini nggak boleh.
Secara keseluruhan Jawa Tengah membutuhkan 2,4 juta vaksin per minggu.
Agar target vaksinasi bisa dirampungkan pada akhir Desember 2021.